Saya juga kan nggak kerja. Kusman gak kerja lagi karena ada masalah.
Kamu gak markir?
Saya mau berhenti aja.
Mau berhenti gimana?
Takut ada yang mukulin?
Dia mau resign juga.
Berarti kita harus cari orang baru.
Tapi gak usah khawatir.
Di Bandung banyak pengangguran.
Kalian bosan gak jadi pengangguran?
Kusman udah gak parkir lagi karena dia takut.
Kita nggak kerja karena memang pengangguran.
Gimana kalau kita rame-rame parkir sama Kusman?
Biar Kusman gak takut.
Terus kita ada kerjaan.
Ide bagus tuh.
Biar nggak minta uang terus sama yang di rumah.
Saya sudah sama Kang Murad. Jadi nggak? Jadi, enaknya ketemu di jalan atau di kantor? Di kantor juga boleh. Oke. Saya sama Kang Murad.
Masuk ke kafe, takut kopinya mahal. Awas nggak bisa ditelepon, nada sibuk. Kalau Jack, tadi udah saya telepon.
Dia nunggu di jalan dekat rumahnya.
Kita jemput Jack.
Oke. Mau berangkat sekarang?
Aku juga gak pengen ada yang nemenin.
Mau ngobrol berdua aja sama teman aku.
Temen kamu pria atau wanita?
Ya udah, kita ke parkiran sekarang aja.
Tukang parkir atau bukan?
Kita jalan sekarang.
Tadi susah ditelepon.
Itu orangnya pelanggan kita.
Kamu anak buahnya Agus?
Mau langsung jalan?
Atau mau ngopi dulu?
Langsung jalan aja.
Semangat salam olahraga.
Oke.
kamu harus ada
Cek.
Ujang sama Kang Murad.
Datang terus pergi lagi.
Kenapa? Nggak boleh?
buat mereka yang najin
Maksud saya, kira-kira Kang Cecep, Kang Ujang sama Kang Murad mau ke mana?
Mungkin mau ke rumah Kang Mus.
Mau apa ke rumah Kang Mus?
Kalau pulang kuliah Neng ketemuan sama Roy, boleh?
Mau ketemuan di mana?
Boleh aja, asal ketemuannya di tempat rame.
Kalau di tempat sepi, apalagi cuma berduaan aja, yang ketiganya setan.
Kenapa kamu sama Neng ngeliatin Ece?
Karena Ceu Edo kelihatan.

sekarang kita kemana
Agus sama Yayat.
Di jalanan aman?
Anak buah kamu yang markir?
Tapi cuma di satu titik aja.
Yang tetap mau jadi tukang parkir.
Tinggal satu orang.
Yang lain kenapa?
Yang lain mengundurkan diri.
Kalau dari anak buah kamu.
Mau mengundurkan diri aja.
Kerjanya ngerasa nggak aman.
Semua mengundurkan diri.
Gimana kondisi kamu? Kalau saya tulang-tulangnya cuma sakit.
Aja kalau uhen ada yang patah.
Aku sebetulnya pengen kerja, bosan di rumah terus.
Setiap hari cuma nyuci yang cuciannya nggak banyak.